Peristiwa kebakaran kembali terjadi di kawasan padat penduduk di ibu kota.
Kali ini kebakaran melanda kawasan Tambora, Jakarta Barat.
Selasa malam, dua warga terluka akibat kebakaran ini.
Ya, sementara itu satu rumah di Pisangan Timur, Jakarta Timur juga terbakar yang diduga akibat konsleting listrik.
Warga Jembatan 5 Tambora, Jakarta Barat panik saat mengetahui kobaran api membesar di rumah Sunadi yang juga memiliki 4 kamar kontrakan.
Kebakaran yang terjadi di tengah permukiman warga ini diduga disebabkan oleh hubungan pendek arus listrik.
Tindakan warga yang kurang berhati-hati saat proses pemadaman mengakibatkan dua orang menderita luka-luka akibat tersengat listrik dan terjatuh saat melakukan pemadaman.
Keduanya pun langsung dibawa ke rumah sakit.
Sementara itu kebakaran juga terjadi di Pisangan Timur, Jakarta Timur, Selasa sore.
Kebakaran sempat membuat panik karena lokasi tidak jauh dari Pasar Induk Beras Cipinang.
Mengantisipasi api merambat, Suku Dinas Pemadam Kebakaran Jakarta Timur menyiagakan 9 unit mobil air di sekitar kawasan Pasar Induk.
Kita luncurkan pemadam semua.
9 unit, 9 unit berikut dukung. Untuk rumah yang terbakar hanya satu rumah sebagian saja di bagian atas.
Alhamdulillah untuk korban jiwa.
Meski tidak ada korban dalam peristiwa ini, diperkirakan kerugian mencapai ratusan juta rupiah.
Sementara itu, kebakaran diduga terjadi karena korsleting.
dengan dan hidup mumu sudah tiada satu ye ag embarrassment schwierig hati zar gost whether to keep chris